Wali Kota Bogor Bima Arya menjadi saksi dalam kasus pelanggaran kekarantinaan kesehatan.
Dan tes usap palsu Rumah Sakit Umi Bogor dengan terdakwa Muhammad Rizik Sihab.
Sempat terjadi perdebatan antara terdakwa dan saksi dalam persidangan yang digelar di Pengadilan Negeri Jakarta Timur ini.
Sidang dengan terdakwa Rizik Sihab ini diwarnai ketegangan. Rizik menuding saksi Bima Arya melakukan kebohongan.
Selain itu, ia juga menuding Bima Arya melakukan kriminalisasi ulama, rumah sakit dan tenaga kesehatan karena melaporkan kasusnya ke polisi.
Rizik Sihab mengklaim kasusnya ini penuh dengan politisasi.
Sejak awal Bima Arya sendiri menyatakan tidak ada tekanan dari mana pun terkait kasus usap palsu.
Ia mengaku bertindak sebagai Ketua Satgas COVID-19 Kota Bogor dan berniat melindungi warga Kota Bogor.
Hingga Rabu sore sidang masih terus berlangsung dengan memeriksa 4 saksi lainnya.
Ya, semua kan sudah kita maksimalkan ya, silaturahmi langsung ke Umi.
Saya minta pihak UMI untuk koordinatif bekerjasama, ya, kemudian juga dijelaskan ya bahwa ini harus hati-hati.
Saya sampaikan kepada Dr. Andi Tatat, dok hati-hati, ini sensitif, tidak boleh salah melangkah.
Semua sudah saya ingatkan dari awal.
Kemudian ketika dilakukan langkah hukum, itu atas kesepakatan Satgas.
Dan agar semua jelas jadi pembelajaran bagi semua.
Kalau memang semua sudah sesuai dengan aturan kan nggak masalah, gitu kan nggak masalah.
Yang penting ada kejelasan proses di situ.